Saudara Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyebut nama Eko Patrio yang sebelumnya digadang-gadang maju di Pilkada Jakarta.
Kini berpeluang jadi calon menteri di pemerintah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Zulhas mengatakan kader-kader PAN bakal didorong maju ke pilkada bahkan berpeluang menduduki kursi menteri di kabinet pemerintahan selanjutnya.
Ada beberapa nama yang menurut Zulhas layak dipertimbangkan, termasuk nama Eko Patrio.
Meski begitu, nama kader PAN yang berpotensi maju ke pilkada dan menduduki kursi menteri akan dibahas dalam koalisi parpol.
Belum, kan belum ke, tunggu dulu pelantikan DPRD kan.
Tadi Mas Eko itu clue-cluenya mau ke mana sih Pak Zukas?